Kalau gitu, kan masih ada satu janji yang belum lo tepatin ke gue.
Lo bilang katanya habis lo ketemu sama ibu, sama teman dekatnya ibu.
Lo akan jawab pernyataan cinta dari gue.
Justru itu pangkal masalah yang bikin gue lari ke sini, batu bata.
Tapi gue gak mungkin ceritain semuanya ke lo.
Gue lega, Put. Karena gue bisa jadi salah satu orang yang deket sama lo.
Gue ke sini cuma pengen lihat pemandangan.
Jadi lo jangan mikir yang macem-macem ya.
Walaupun ada masalah yang harus gue hadepin.
Gak ada hubungannya kok sama lo.
Lo tau nggak?
Gue itu selalu percaya.
Kalau misalnya kita ada masalah.
Kita cerita deh sama orang lain.
Meringankan masalah kita.
Justru gue tau lo lagi ada masalah.
Gak bisa dihubungin.
Dibagi yuk masalahnya.
Biar lo gak nanggung masalah itu sendirian.
Sekarang hati gue jadi jauh lebih tenang.
Karena lo nyamperin gue ke sini.
Gue juga seneng.
Ternyata lo masih inget tempat ini.
Karena yang tahu kalau ini tempat favorit gue.
Cuman orang-orang yang deket sama gue.
Gue lega jadi salah satu orang yang deket sama lo, Put.
Gue bisa jadi sandaran di saat lo lagi kayak gini.

Gue mau parkir dulu ya.
Lo temenin Tante Nawang.
Maaf ganggu sebentar.
Kamu bisa tunggu sebentar?
Oh, yaudah, Pak.
Citra, kamu aja yang izin ke security ya.
Kebetulan banget nih Bapak masih ada di kampus.
Jadi ya saya minta konsul tugas saya, Pak.
Aduh, harus ya sekarang.
Ya, harus sekarang, Pak.
Tapi Mbak, siapa yang akan bertanggung jawab?
Kita udah bilang sama Pak Regar.
Dan Pak Regar yang bakal bertanggung jawab sama ini, Pak.
Ya udah, silakan, Mbak.
Pak, aduh. Ya, Riz. Citra sama Tante Nawang mana?
Udah ke kampus duluan, mau izin ke security.
Yaudah, saya susul mereka dulu ya, Pak.
Pak Bima, tolong ditinjau kembali prospek dari perusahaannya Pak Alex.
Bukan saya nggak percaya bagaimana masa depan kerjasama ini.
Tapi saya dapat peringatan dari Pak Raymond.
Tentang ketidakstabilan perusahaan Pak Alex.
Saya nggak mau ambil resiko.
Semua resiko pasti ada, Pak.
Tapi saya berani jamin.
Dengan Bapak investasi di perusahaan Pak Alex.
Pasti akan meningkat berkali lipat.
Perusahaan Pak Alex kan sedang tidak stabil.
Pak Raymond itu adalah pebisnis nomor satu di Jakarta.
Gak mungkin analisanya mengenai perusahaan Pak Alex itu meleset.
Maaf, saya tidak bisa melanjutkan semua ini.
Pak Bimo bilang aja, kalau sebenarnya Pak Bimo tuh takut sama Pak Raymond kan?
Saya semakin yakin tidak bisa melanjutkan semua ini.
Karena saya tidak melihat adanya etika bisnis yang baik pada diri Pak Alex.
Pak, tolong dipikirkan lagi, Pak.
Lex, kamu jaga emosi kamu dong.
Jangan kayak begitu.
Habisnya seenaknya aja dia bilang kalau aku nggak punya etika bisnis.
Padahal kamu lihat sendiri kan.
Dia sendiri yang nggak punya etika bisnis.
Main cabut begitu aja.
Kamu harus bisa kontrol.
Jangan kayak begitu.
Kalau kamu caranya begitu.
Nggak ada investor yang tertarik untuk invest di perusahaan kamu.
Aku gak mau ninggalin kesan buruk sama investor-investor.
Yang aku udah kenalin ke kamu.
Lydia, gimana aku gak emosi?
Setiap investor yang kamu bawa ke aku.
Pasti ujung-ujungnya mundur juga.
Setelah mereka dapat informasi dari Raymond.
Perusahaan Pak Remon yang menggurita di mana-mana.
Membuat Pak Remon sebagai pebisnis yang gak ada tandingannya.
Bahkan beberapa calon investor yang mau aku kenalin ke Alex.
Terang-terangan menolak saat mendengar nama Alex.
Lydia, kamu dengerin aku gak sih?
Kok diem aja?
Ya iya Lex, aku masih mau bantuin kamu.
Asal kamu bisa jaga sikap kamu sama investor yang aku kenalin ke kamu.
Kayaknya aku udah gak perlu lagi kamu kenalin buat investor yang baru.
Habis kamu kenalin aku, ujung-ujungnya mereka juga akhirnya mundur.
Udah dapet ancaman dari Raymond.
Ya, terus sekarang kamu mau gimana?
Mau diem aja, nggak berusaha, iya.
Sebenarnya aku berpikir, kenapa nggak kamu aja sih yang bantuin aku langsung?
Perusahaan kamu kan prospeknya juga lebih bagus.
Apa jangan-jangan kamu takut juga kalau kena masalah sama Raymond?
Ya udah oke.
Besok aku coba ngomong sama staf ahli perusahaan aku ya.
Supaya dia langsung ke kantor kamu dan bisa menganalisa langsung kondisi perusahaan kamu.
Jauh lebih baik.
Kalau gitu, kan masih ada satu janji yang belum lo tepatin ke gue.
Lo bilang katanya habis lo ketemu sama ibu, sama temen deketnya ibu, lo akan jawab pernyataan cinta dari gue.